Tahun 2018 akan menjadi tahun yang sibuk untuk tim nasional sepak bola Indonesia.
Sedikitnya ada 8 kompetisi internasional yang akan diikuti oleh timnas.
Yang beberapa di antaranya berstatus sebagai tuan rumah.
Padatnya agenda tim nasional pada tahun 2018 menjadi salah satu bahasan dalam Kongres Tahunan PSSI.
Di Indonesia Convention Exhibition Sabtu siang.
Pada 2018, tim nasional Indonesia akan menjadi tuan rumah ajang prestisius Asian Games.
Yang diikuti oleh timnas U23.
Ada juga Piala AFF U18, Piala Asia U16 hingga U19, hingga Piala AFF Wanita.
Ajang itu belum termasuk pertandingan uji coba internasional yang masuk ke dalam kalender FIFA.
Ketua PSSI Edi Rahmayadi menyatakan pihaknya kesulitan mencari pemain.
Di tengah padatnya kompetisi yang bersamaan dengan liga di dalam dan luar negeri.
Ada kemarin-kemarin itu yang diributkan tidak boleh pemain ke luar negeri.
Khususnya ke Malaysia.
Itu salah satunya itu.
Bukan tidak boleh.
Ini kita memerlukan atlet yang mumpuni untuk nama baik bangsa ini.
Setelah menghadapi Islandia, PSSI belum mengumumkan jadwal uji coba selanjutnya untuk tim nasional.
Yang jelas, sepanjang tahun ini skuad Garuda punya kalender pertandingan internasional resmi.
Yang tersebar pada bulan Maret, September, Oktober, dan November.
Mardika Utama, Banten.